Kalau tadi kita melihat bagaimana suasana berpuasa, suasana Ramadan di benua Amerika.
Kita sekarang ke Timur Tengah.
Timur Tengah. Kalau
Kemarin kita berbincang dengan salah satu warga negara Indonesia yang ada di Dubai.
Kemudian juga di Qatar ya.
Di Doha, betul.
Nah, kali ini kita juga akan menuju ke salah satu kota internasional, yaitu Abu Dhabi.
Berjarak kurang lebih 1,5 jam dari kota metropolitan Dubai.
Abu Dhabi kurang lebih memiliki kesamaan dalam menjalankan ibadah puasa Ramadan.
Semua tempat hiburan, segala bentuk selebrasi seperti pesta, kesenian dilarang selama bulan Ramadan.
Nah, tahun ini warga Abu Dhabi menjalani ibadah puasa di tengah musim panas.
Suhu udara di siang hari bahkan bisa mencapai 40 derajat Celcius lebih.
Wow, hampir sama kayak kemarin di Dubai ya.
Nah, malam hari juga suhunya bisa mencapai
Dan yang uniknya tidak seperti di Indonesia yang menggunakan beduk sebagai tanda berbuka.
Begitu tradisi kerajaan di Dubai atau Abu Dhabi berbuka puasa ditandai oleh dentuman meriam oleh militer kerajaan.
Agak serem juga Pak ya.
Kalau di sini ada meriam bumbu, kalau di sana meriam beneran.
Berarti harus harus harus apa?
Harus bangun kalau karena tentara yang bangun.
Serem juga kalau nggak bangun.
Semua masjid di Abu Dhabi pun menyediakan buka puasa gratis bagi para jemaah.
Yang berpuasa.
Saya penasaran Van, itu gimana dibangunin sahurnya pakai meriam oleh tentara itu ya?
Dijamin habis itu nggak mungkin tidur lagi karena udah kaget duluan soalnya.
Militeristik yang dulu aja di Indonesia nggak seperti itu gitu.
Kira-kira seperti apa ya?
Lebih lengkapnya kita akan melihat bagaimana suasana Ramadan di Abu Dhabi.
Kita telah tersambung melalui Skype dengan Bapak Husin Bagis.
Yaitu Duta Besar Indonesia untuk Abu Dhabi.
Selamat malam waktu Abu Dhabi, Pak Hussein.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita harus mengucapkan terima kasih karena Pak Duta Besar sudah meluangkan waktunya.
Karena.
Di sana jam 12.20 malam.
Hampir 4 jam lagi menuju waktu subuh.
Jadi kita harus ganggu waktu tidurnya Pak Dubes dulu nih.
Kalau bahasa Jawanya lelean ini Pak sama CNN Indonesia bersama Pak Duta Besar.
Pak Dubes, boleh dong dikasih tahu ke kita.
Apa sih yang menjadi tantangan atau hambatan berpuasa di Abu Dhabi selain cuacanya yang 40 derajat Celcius di siang hari, 30 derajat di malam hari?
Di sini aja mungkin sekitar hampir di bawah 30 kita udah teriak-teriak tuh, Pak.
Apakah orang-orang di sana selama bulan puasa gitu siang hari aktivitasnya di dalam ruangan gitu Pak kebanyakan?
Iya, jadi begini Mas.
Kalau di Abu Dhabi suasana puasa itu sangat terasa.
Artinya banyak orang puasa tidak.
Tidak pernah kita melihat orang tidak puasa.
Baik orang asing maupun apalagi orang lokal gitu.
Ini yang menambah suasana puasa menjadi lebih enak.
Walaupun kita puasa sehari itu 15 jam.
Tapi suasananya yang membuat seperti itu.
Jadi walaupun panas, tapi semua orang puasa.
Jadi kita lebih enjoy lah.
Apalagi sekarang ini walaupun panas.
Ada sedikit angin juga menambah suasana lebih enak puasa di sini.
Pak, kalau misalnya tradisi yang apa ya, yang tidak didapatkan di Abu Dhabi.
Atau mungkin yang berbeda selama bulan suci Ramadan antara Indonesia dan Abu Dhabi.
Selain kalau tadi kita tahu.
Saya juga baru tahu.
Ternyata kalau di sana di waktu tanda berbuka puasanya itu bukan beduk, Pak.
Tapi ternyata meriam ya.
Meriam kerajaan di sana, Pak.
Oh, bukan sahur ya, Pak?
Berbuka puasa.
Betul, jadi pakai meriam.
Dan di sini puasa di sini semua orang senang.
Baik orang lokal maupun orang yang bukan Islam senang puasa. Iya.
Artinya mereka, apalagi orang lil fukara wal masakin atau pekerja-pekerja dari Pakistan, dari India itu.
Betul-betul dia nikmati betul bulan puasa dengan makan yang banyak.
Di mana-mana makanan berlimpah.
Pas di sini.
Jangan mudah didapat ya Pak ya.
Pak Duta Besar, kalau kita tahu kan Abu Dhabi menjadi salah satu kota internasional juga.
Yang di mana ekspatriatnya juga mirip seperti Dubai.
Banyak sekali ekspatriat yang bekerja di sana.
Kota kota internasional, menjadi salah satu pusat transit di penerbangan internasional.
Kalau bicara mengenai toleransi, Pak.
Mau saling menghormati bagi orang yang tidak berpuasa dan orang yang berpuasa.
Ini Anda lihat seperti apa, Pak Duta Besar?
Oh, di sini masya Allah.
Bahwa toleransi sangat sangat indah di sini.
Karena bagaimanapun juga banyak di antara ekspatriat itu bekerja di perusahaan-perusahaan Abu Dhabi.
Orang Eropa atau orang Amerika.
Yang tentunya mereka tidak puasa.
Tapi selama puasa mereka ikut juga puasa.
Artinya mereka tidak ada nampak ada makanan.
Karena jadi makanan juga sulit selama puasa di tempat-tempat umum.
Jadi sangat kelihatan toleransinya.
Itu yang membedakan kita.
Ya, kadang-kadang ada yang merokok.
Ada yang transisinya.
Betul terasa puasa.
Meskipun kota internasional tadi ya Pak Duta Besar ya.
Jadi memang tetap menghormati.
Oke, kalau untuk apa ya Pak, agenda dari Kedutaan Besar Indonesia di Abu Dhabi sendiri.
Apa yang biasanya dilakukan atau yang menjadi agenda rutin mungkin di Ramadan tahun ini?
Yang biasa diselenggarakan, mungkin ada acara buka puasa bersama.
Atau mungkin nanti juga akan ada open house dengan warga negara Indonesia di Hari Raya Idul Fitri nanti?
Jadi pertama kita alhamdulillah Jumat lalu pernah membuat di Wisma Duta, kita mengundang masyarakat Indonesia kurang lebih 300-400 orang.
Sekaligus kita mengajak Dr. Muhlis.
Salah satu dokter penceramah dari Indonesia.
Yang diundang oleh Syekh Muhammad untuk hadir selama puasa.
Kita manfaatkan juga untuk memberikan tausiah di Wisma.
Terus minggu Jumat depan.
Kita akan buat di KBRI Abu Dhabi.
Acara yang sama juga. Jadi kita buat sekali di Wisma, sekali di KBRI.
Kenapa kita buat di Wisma sekali, di KBRI juga sekali sekali?
Karena di KBRI ada juga tenaga kerja yang belum pulang.
Itu kita ramaikan juga dengan kegiatan bulan Ramadan di KBRI.
Jadi ada dua.
Kemudian yang lain kita juga berkunjung misalnya ke Ruwais.
ruwayat itu kurang lebih tiga ratus orang
Kurang lebih 200 kilo dari Abu Dhabi.
Tempatnya para insinyur Indonesia bekerja.
Di sana kurang lebih ada seribuan keluarga Indonesia.
Semua sebagian besar itu para insinyur yang kerja di sektor perminyakan.
Kita datangi nanti hari Sabtu.
Untuk kita adakan juga buka puasa bersama dengan masyarakat Indonesia di Ruwais.
Dan tentunya nanti terakhir kita akan juga buat lebaran di Wisma Duta.
Kalau tahun lalu itu kurang lebih 800 orang.
Kalau tahun ini kita perkirakan mungkin sekitar 1.000, 1.200 orang bisa hadir.
Kita akan buat lebih meriah lah tahun ini insya Allah.
Bisa menjadi ajang silaturahmi dan saling kumpul dengan warga Indonesia di sana, Pak ya.
Yang terakhir Pak Duta Besar.
Kalau kita lihat kan suasana geopolitik di Timur Tengah ini kan lagi panas sekali, Pak.
Setelah ada restriksi dari negara-negara Timur Tengah atau negara-negara Teluk terhadap Qatar sendiri.
Di Abu Dhabi sendiri sebagai Uni Emirat Arab kan menjadi salah satu negara yang kemudian mengembargo Qatar ini.
Apakah ada perbedaan perbedaan secara signifikan atau ketegangan politik itu terasa gitu Pak sekarang Pak di sana?
Kalau dibilang terasa, sama sekali tidak terasa.
Nggak ngepek ya Pak ya?
Tidak ada yang berbeda gitu.
Sama sekali tidak ada.
di masjid di jalan di mall sama semua
Di jalan, di mall, sama semua. Oke, baik.
Terima kasih Pak Hussein, Pak Duta Besar sudah bergabung dengan Connected Ramadan.
Atau mungkin siapa tahu nanti ketika open house di Hari Raya Idul Fitri kita bisa akan Skype lagi dengan Pak Duta Besar.
Kita akan melihat bagaimana suasana Idul Fitri yang ada di sana. Diperkirakan tadi lebih dari 1.000 orang bahkan ya untuk di tahun ini ya Pak ya.
Baik, terima kasih Pak. Selamat menjalankan ibadah puasa.
Salam untuk keluarga dan juga teman teman warga negara Indonesia yang ada di Abu Dhabi.